Kenapa sih pusing-pusing dibahas?
Telepon aja langsung, tanyain.
Kalau ditelepon ya pasti dong dia nggak mau ngaku.
Gak mungkin dia ngaku.
Lagian kalian berdua kok disuruh ngebuntutin aja bisa nggak ketemu.
Bisa ngertiin perasaan mama gak sih sebetulnya?
Lo tega banget sama gue.
Masa gua lu suruh dorong motor segitu jauh?
Bukannya dibeliin aja.
Lah terus gue beliin bensin lo pakai plastik gitu.
Tukang ojek juga pasti punya jerigen.
Kalau bensin ngepres, nggak usah sosokan buat nganter cewek.
Sekarang kaki lo lecet ngeluh.
Gua nggak tahu kalau sejauh itu.
Makanya cerdas dikit.
Orangnya tuh cakep.
Berarti Nadia goodbye nih ya.
Ada lagu dong buat say goodbye buat Nadia.
Gue mau denger nanti ya.
Papa beneran pacaran.
Hari ini dia udah 5 kali hubungin papa.
Enggak. Aku tuh kepikir pengen beliin mainan buat anak-anak. Supaya Beb kebantu.
Biar Beb gak kecapean.
Kalau ada mainan, mereka main sendiri, Beb cuma ngawasin aja.
Iya ya, Beb. Bener juga.
Gimana kalau kita belikan perosotan?
Kenapa sih pusing-pusing dibahas? Telepon aja langsung, tanyain.
Kalau ditelepon ya pasti dong dia nggak mau ngaku.
Gak mungkin dia ngaku.
Lagian kalian berdua kok disuruh ngebuntutin aja bisa nggak ketemu.
Bisa ngertiin perasaan mama gak sih sebetulnya?
Ma, kalau ngikutinnya pakai motor Indra itu agak susah, Ma.
Soalnya motor Indra gampang dikenalin.
Gampang dikenalin, gampang dikenalin.
Kalau buntutinnya dari jauh, Papa juga nggak bakal kenalin.
Masalahnya lu tadi ngikutin mobil yang salah.
Iya mah, Indra janji besok Indra ikutin lagi.
Kebetulan besok Indra libur kuliah.
Indra janji, Indra nggak akan salah mobil lagi.
Di depan papa, kita pura-pura nggak tahu supaya papa nggak curiga.
Encang Jainuddin.
Juga kaget, Bu, ngedengar bapak kabur.
Bapak sama sekali nggak ada telepon Encang.
Kalau dia kenapa-napa gimana?
Besok Empi ke sana lagi ya.
Gimana tadi di masjid?
Ada siapa aja?
Emangnya Minah nggak boleh nanya?
Boleh lah, Ma.
Ih, Mama nanyanya ada-ada aja.
Ini lagi ditelan.
Papa udah kenyang.
Kalau susah jangan dipaksa, Pak.
Papa udah kenyang ya?
Kenyang dari mana?
Mana?
Belum.
Enak, enak banget.
Kok Bapak bisa kenyang ya?
Padahal belum makan.
Ya, perut nggak bisa bohong.
Kamu kok bisa bawa makanan dari rumah Bu Puput?
Memang dikasih Bu Puput. Di sana makan banyak makanan.
Tambah gembul kamu kalau ditugasin di sana terus.
Iya Dan, di sana mah enak, adem, banyak makanan, bisa main sama anak-anak, sampai lupa waktu.
Kamu nggak betah kalau di sini? Panas. Maunya di tempat adem.
Saya makan cuma cerita.
Tumben makanannya bagus.
Mas Jono udah bisa bercanda lagi.
Pasti punya gebetan baru ya Mas Jono.
Mas Jono loh. Persis kayak Indra.
Sebentar galau, sebentar bercanda lagi.
Saya dapat pencerahan dari Pak RW.
Mama jadi lebih pinter sejak jadi RW ya, Mas.
Sampean emang telat kayaknya yo.
Mamat itu emang pinter kalau dibanding sampean yo.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.